Informasi berikutnya, Saudara, Panglima TNI Jenderal Agus Subianto menyatakan salah satu penyebab ledakan di gudang amunisi daerah atau Gudmurah Jaya di Ciangsana, Bogor.
Diduga gesekan amunisi kedaluarsa bukan faktor kesalahan manusia.
Faktor penyebab meledaknya gudang peluru atau gudang amunisi daerah Gunmurah Kodam Jaya di Ciangsana, Bogor pada Sabtu malam masih diselidiki.
Namun Panglima TNI Jenderal Agus Subianto menyebut salah satu kemungkinan penyebabnya adalah karena gesekan.
Sementara Jenderal Agus menepis penyebab ledakan Gudmurah akibat human error atau faktor kesalahan manusia.
Dampak ledakan amunisi dari gudang TNI Angkatan Darat.
Petugas menyisir rumah warga, mencari residu dan barang berbahaya yang berterbangan ke rumah warga saat ledakan.
Saat ini, warga mengungsi di beberapa tempat dan klaster perumahan tersebut sengaja dikosongkan untuk pemeriksaan lebih lanjut.
Kepala Staf TNI Angkatan Darat Jenderal Maruli Simanjuntak menyampaikan permintaan maaf atas terbakarnya gudang amunisi daerah milik Kodam Jaya di Kabupaten Bogor.
Dan gudang tersebut digunakan untuk menyimpan amunisi yang akan dimusnahkan.
Jenderal Maruli menjelaskan bahwa kondisi gudang 6 TNI telah rusak dan hancur dan terdapat 10 gudang amunisi di Bogor.
Namun yang mengalami kebakaran hanya gudang 6.
Gudang amunisi di gedung TNI.
Ini merupakan amunisi yang akan didisposal.
Mengucapkan permohonan maaf untuk masyarakat sekitar khususnya atas kejadian ini.
Jadi sebetulnya ini gudang untuk penyimpanan munisi-munisi yang akan didisposal.
Jadi memang ini cukup riskan untuk mengelola gudang seperti ini.
Kondisi terkini sekarang di TKP seperti apa, Pak? Ya.
Rusak, sudah rusak semua, hancur ya.
Itu isinya amunisi apa sih?
Ya, munisi untuk ini, munisi untuk di disposal, dikumpulkan di situ semua.